Cerita dalam bahasa Indonesia.
Pengorbanan yang besar.
Ini adalah cerita dari zaman dahulu kala.
Di sebuah gubuk kecil di tengah-tengah tegalan.
Muram, kesepian, hiduplah seorang wanita tua dan seorang gadis muda.
Wanita tua itu lemah dan juga pemarah.
Dan akan selalu mengoceh kata-kata tidak jelas untuk dirinya sendiri.
Gadis yang bernama Vinola itu.
Manis dan segar seperti kuntum mawar yang baru mekar.
Di luar gubuk, tegalan yang tandus, muram, dan sepi membentang bermil-mil di setiap sisinya.
Tetapi ke arah timur dibatasi oleh deretan pegunungan.
Tidak ada rumah lain yang terlihat.
Atau pohon, atau bunga, atau tanda makhluk hidup apa pun.
Hanya wanita tua itu dan Vinola.
Satu-satunya orang lain di samping wanita tua itu dan Vinola yang terlihat adalah kurcaci bisu.
Dia menunggang kuda yang rusak.
Datang sebulan sekali ke gubuk.
Membawa sekarung jagung.
Untuk wanita tua dan Vinola.
Dan meskipun dia tidak berbicara.
Vinola selalu senang melihatnya.
Setelah meletakkan karung jagung di dalam rumah.
Dia menaiki kudanya untuk pergi.
Tetapi dia melihat ke gubuk itu untuk terakhir kalinya.
Dan melihat Vinola sekilas di jendela.
Dan melihat bahwa dia menangis.
Pemandangan ini membuatnya begitu sengsara.
Sehingga dia tidak bisa memikirkan apa pun selain wajah sedihnya.
Dan dia membiarkan kuda tua itu pergi tanpa memikirkan ke mana kuda akan membawanya.
Dia sampai di kaki bukit hijau.
Di mana sebuah suara tiba-tiba mengagetkannya.
Ini waktunya untuk kau datang.
Kurcaci itu tersadar.
Dan melihat bahwa yang berdiri di hadapannya adalah seorang pria kecil.
Ya, lebih kecil dari kurcaci itu sendiri.
Sudah waktunya bagimu untuk datang.
Dan kau disambut dengan sepenuh hati.
Turun dari kudamu dan masuk bersamaku.
Agar aku bisa menyentuh bibirmu dengan tongkat bicara.
Penasaran, kurcaci itu lalu turun dari kudanya.
Dan mengikuti peri melalui lubang di sisi bukit hijau itu.
Dan ketika mereka keluar dari sisi yang lain.
Kurcaci itu mendapati dirinya berada di sebuah ruangan yang indah seterang siang hari.
Berlian berkilauan di atap ketika bintang berkilau di langit saat malam tanpa awan.
Ambil kursi dan aku akan membunyikan tongkat bicara.
Tapi aku bisa bicara.
Siapa kau, oh tuan yang baik?
Jangan khawatirkan aku.
Katakan padaku, siapa dirimu?
Kurcaci itu berhenti sejenak karena tiba-tiba terpikir olehnya bahwa dia tidak tahu siapa dirinya.
dia tidak memiliki ingatan tidak ada ingatan tentang masa lalunya
ketika dia menemukan kudanya dia menangis
aku aku tidak tahu
Aku tahu adalah aku bekerja untuk raja dan setiap bulan aku harus mengantar sekantong jagung ke sebuah gubuk di tegalan yang sepi.
Dan di sana kau jatuh cinta dengan gadis yang cantik.
Namanya Vinola, dan dia adalah wanita tercantik yang pernah aku lihat.
Tapi hari ini aku melihatnya menangis dan hatiku sakit.
Kau jatuh cinta padanya?
Dan maukah kau melakukan hal yang bisa membuatnya bahagia?
Ya, dengarkan baik-baik.
Vinola bukanlah gadis biasa.
Dia adalah seorang putri.
Putri Vinola yang dibuang ke tegalan yang sepi oleh raja, tuanmu.
Dia menghabisi ayahnya yang merupakan raja yang sah dan akan menghabisi Vinola juga.
Hanya saja dia diberitahu oleh seorang penyihir bahwa melukai seorang anak kecil akan membawa nasib buruk yang parah.
Lalu, apa yang harus kulakukan?
Usir dia ke tegalan yang sepi dan aku akan melemparkan mantra pemikat padanya sehingga dia tidak bisa ingat apa-apa.
Biarkan dia tinggal di sana dengan kakakku yang juga di bawah mantra yang sama dan tidak bisa ingat apa-apa.
Dan untuk makanan, biarkan mereka hidup dari jagung yang akan dikirimkan kepada mereka setiap bulannya.
Berbahaya mengirim seseorang ke sana jika tersiar kabar.
Aku memiliki orang yang tepat.
Karena kau tahu semuanya, siapa aku?
Kau akan tahu pada waktu yang tepat.
Sekarang, maukah kau mematahkan mantra?
Tidak peduli apa pun resikonya.
Apa pun untuk dia.
Sekarang dengarkan baik-baik.
Mantra itu hanya dapat dipatahkan dengan senjata yang tepat.
Tombak emas dan perisai perak.
berada di tengah tengah
Berada di tepi danau mistik yang sedikit lebih jauh di Pulau Laut Barat.
Bawa itu ke tegalan sepi.
Kau hanya perlu memukul perisai tiga kali dengan tombak.
Dan keheningan tegalan akan rusak selamanya.
Mantra akan hilang dan sang putri akan segera bebas.
Aku akan segera berangkat.
Dan berkata demikian, kurcaci itu berangkat ke Danau Mistik.
Setelah melakukan perjalanan sepanjang hari.
Bekerja keras melewati tebing curam dan padang rumput.
Dia tiba di pantai lautan.
Dia sangat lelah setelah perjalanan panjang.
Sehingga dia turun dari kudanya dan duduk untuk beristirahat.
Ketika seekor elang raksasa yang sayapnya terbuat dari api muncul dari air.
Dan rongga matanya yang gelap juga berlubang.
Beraninya kau datang ke pantaiku.
Aku harus pergi ke Danau Mistik.
Mengapa kau ingin pergi ke Danau Mistik?
Dengan gemetar, kurcaci itu menceritakan segalanya kepada elang raksasa tanpa mata itu.
Hmm, tentang cinta.
Baiklah, kau bisa menggunakan airku untuk tiba di Pulau Danau Mistik.
Tapi itu semua ada harganya.
Apa pun, apa yang kau inginkan?
Kurcaci itu menelan air liurnya.
Dan mundur selangkah ketika tiba-tiba wajah Vinola melintas di benaknya.
Apa pun untuknya.
Bagus, aku menerima apa yang kau berikan. Matamu sekarang milikku.
Dan saat mengucapkan kata-kata itu, dengan cahaya terang, rongga mata kurcaci menjadi gelap dan hampa.
Dan elang sekarang memiliki mata kurcaci.
Kau sekarang dapat melanjutkan.
Aku tidak bisa melihat apa pun. Bagaimana?
Bagaimana aku bisa sampai ke pulau?
Diam seperti kegelapan dan seterang kehidupan.
Pengorbanan seperti itu akan membawamu ke tempat yang kau inginkan.
Dan tidak lama setelah dia mengucapkan kata-kata itu.
Angin berputar di sekitar kurcaci dan membawanya ke udara.
Dunia berubah di sekitar kurcaci yang tidak bisa dia lihat dan sebelum dia sadari.
Dia jatuh ke tanah.
Dan dia pingsan.
Di sana dia terbaring tak sadarkan diri.
Sampai matahari terbenam.
Dan kemudian terbit lagi.
Dan kemudian dia membuka matanya.
Dan langit biru menyambutnya dengan cahaya terangnya.
Aku bisa melihat.
Dan saat dia berbalik, dia melihat perisai perak.
Bersandar pada tombak emas yang berdiri tegak di tanah.
Kurcaci itu melompat dan berlari menuju perisai.
Dia melihat dirinya seolah-olah dalam cermin.
Dia melihat dia bukan lagi seorang kurcaci.
Tapi seorang kesatria yang gagah perkasa.
Dan pada saat itu ingatannya kembali kepadanya.
Dia tahu bahwa dia adalah Konal.
Salah satu dari Ksatria Cabang Merah.
Dan dia ingat bagaimana mantra kehilangan ingatan.
Kebodohan dan kelainan bentuk telah dilemparkan kepadanya.
Oleh penyihir yang cintanya telah dia tolak.
Mengayunkan perisainya ke lengan kirinya.
Dia mencabut tombak dari tanah.
Dan tidak lama setelah dia melakukan itu.
Dunia di sekitarnya berubah sekali lagi.
Dan dia sekarang berada di tepi laut tempat kudanya.
Seekor kuda jantan agung bernama Blazer.
Lebih cepat dari angin, kuda yang gagah itu terus melaju.
Dan tidak lama kemudian dia melompati rawa yang tersihir.
Ketika dia sampai di gubuk,
Dia memukul perisai dengan tombak tiga kali.
Dan tiba-tiba dari tanah, rumput dan bunga tumbuh.
Dan pohon-pohon besar dengan cabang-cabang berdaun tumbuh di setiap sisinya.
Itu tampak seperti padang rumput yang indah.
Dan gubuk berubah menjadi rumah kecil yang indah.
Dan dari sana keluar penyihir Elena.
Yang tidak terlihat tua lagi.
Tetapi anggun dan tenang seperti saudara perempuannya.
Aku datang ke sini untuk menjemput Putri Vinola.
Pewaris sejati untuk.
Tapi dia tidak bisa berkata-kata ketika Vinola muncul dari rumah.
Tampak lebih cantik dari sebelumnya.
Kau memecahkan mantranya.
Dan sekarang kita mengingat semuanya.
Terima kasih untuk semua yang telah kau lakukan.
Aku akan mengurus segalanya sekarang.
Putri, kita harus segera pergi sekarang.
Tidak, aku tidak percaya padamu.
Dia akan pergi denganku.
Jangan berbicara seperti itu kepada penyihir Elena.
Karena dia adalah ibu baptisku.
Lagi pula, siapa kau sebenarnya?
Terkejut, Konal lalu menceritakan semuanya.
Terima kasih untuk semua yang telah kau lakukan.
Kami sekarang akan meminta izinmu.
Kesatria yang baik hati.
Elena mengetukkan tongkatnya ke tanah.
Dan seketika itu juga.
Sebuah kereta keluar dari antara awan.
Itu mendarat di tanah.
Dan keduanya mulai berjalan mendekati.
Putri, aku jatuh cinta padamu.
Aku mencintaimu sejak aku.
Aku tidak merasakan hal yang sama.
Aku bahkan tidak mengenalmu.
Tapi kalau kau datang ke kerajaan kami.
Dan kami akan memperlakukanmu dengan baik.
Dan mengatakan demikian.
Keduanya naik ke kereta lalu pergi.
Konal yang patah hati menyaksikan mereka menghilang di balik awan.
Air mata mengalir dari matanya ketika tiba-tiba dia mendengar suara peri.
Konal, kau telah melakukan dengan baik.
Sebenarnya sangat baik.
Penyihir Elena adalah penyihir yang kuat.
Besok pagi, Putri Vinola akan mendapatkan kembali tahtanya.
Dan untukmu, inilah yang aku maksud ketika aku bertanya.
Apa kau mau mengambil resikonya?
Mata bukanlah harganya.
Tapi dengan mengetahui bahwa orang yang kau cintai tidak membalas cintamu.
Semoga hidupmu bahagia, kesatria.
Kita tidak akan pernah bersama, iya kan?
Tidak setiap hati mendapatkan apa yang diinginkan.
Dan itu adalah pengorbanan yang besar.
Konal menaiki kudanya.
Dan kemudian dia pergi.
Pergi jauh dari batas kerajaan.
Kita tidak tahu apa yang akan terjadi padanya.
Tetapi kita tahu bahwa kisahnya akan terus hidup.
Mengajari kita bahwa cinta itu tidak egois.
Dan begitu pula kebaikan cinta.